Ya, tersangka Jessica Kumala Wongso memang sudah ditahan sejak 30 Januari 2016.
Masa penahanan Jessica Kumala Wongso telah beberapa kali diperpanjang.
Penyebabnya adalah berkas kasus yang tidak kunjung lengkap.
Dan beberapa kali memang dikembalikan oleh Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta.
Berikut ini kami sampaikan perjalanan upaya penyidikan kasusnya.
Ya, pertama ketika penyidik setelah melakukan serangkaian penyidikan.
Lalu pada tanggal 18 Februari 2016, penyidik Polda Metro Jaya.
Menyerahkan berkas perkara Jessica ini ke Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta untuk pertama kalinya.
Namun berkas tersebut dikembalikan kepada penyidik pada 24 Februari.
Karena dinilai kurang alat bukti.
Sebulan kemudian setelah diperbaiki, pada tanggal 22 Maret 2016.
Penyidik kembali mengirimkan berkas perkara kepada Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta.
Dalam perbaikan berkas itu, satu bukti telah ditambahkan oleh tim penyidik.
Namun pada 4 April.
Berkas itu lagi-lagi dikembalikan oleh pihak Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta.
Karena masih ada kekurangan keterangan saksi maupun ahli.
Lalu jeda sekitar 3 minggu untuk perbaikan oleh tim penyidik.
Dan pada 22 April untuk ketiga kalinya penyidik Polda Metro Jaya.
Menyerahkan kembali berkas perkara kepada Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta.
Namun meski para penyidik sudah melengkapi materi sesuai permintaan jaksa penuntut umum,
Berkas Jessica tetap dikembalikan.
Pada tanggal 29 April.
Tidak menyerah sampai di situ, 9 Mei 2016 untuk keempat kalinya.
Penyidik Polda Metro Jaya melimpahkan berkas Jessica kepada Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta.
Setelah melalui serangkaian perbaikan dengan tambahan keterangan ahli racun.
Namun hal itu lagi-lagi masih belum dianggap lengkap.
Sehingga Kejaksaan Tinggi mengembalikan berkas tersebut pada 17 Mei.
Saat itu mulai muncul pertanyaan publik.
Kenapa ini kemudian kasus Wayan Mirna Salihin ini
Setelah empat kali dikembalikan Kejaksaan Tinggi DKI pada 18 Mei 2016.
Penyidik akhirnya menyerahkan kembali berkas Jessica kepada Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta.
Dan barulah saat itu berkas kelima ini.
Akhirnya dinyatakan P21 dalam istilah hukumnya.
Atau dianggap lengkap oleh Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta.
Ya, dan bolak-balik berkas Jessica dari penyidik Polda Metro Jaya ke Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta.
Membuat Jessica mengalami beberapa kali perpanjangan masa penahanan.
Sampai berkasnya dinyatakan P21.
Total masa penahanan Jessica Kumala Wongso adalah 120 hari.